Yusuf Fadil, satu di antara pelaku bom bunuh diri di Gereja Santa Maria Tak Bercela Surabaya,
Dikenal sebagai sosok pendiam oleh teman-teman sekolahnya.
Pihak sekolah pun mengaku kaget dengan aksi yang dilakukan oleh Yusuf Fadil.
Dengan menjadi pelaku bom bunuh diri.
Sementara Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini,
Akan memberikan penanganan khusus bagi empat anak pelaku bom yang selamat dari ledakan.
Yusuf Fadil, satu di antara pelaku bom bunuh diri Gereja Santa Maria Tak Bercela.
Jalan Ngagel, Madia, Surabaya merupakan siswa kelas 11 di SMA Muhammadiyah 10 Genteng, Surabaya.
Di sekolah Yusuf Fadil, aktif mengikuti kegiatan-kegiatan sekolah.
Satu di antaranya aktif dalam keanggotaan komunitas multimedia.
Di komunitasnya, Yusuf dikenal mahir dalam bidang fotografi dan kameramen.
Di mata teman-temannya, tak ada yang mencurigakan dari keseharian Yusuf Fadil.
Karena pelajar berusia 18 tahun ini juga bersosialisasi baik dengan siswa lainnya. Selama.
Sementara Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Muhajir Effendi membantah kabar tentang dua anak perempuan.
Pelaku bom bunuh diri gereja di Surabaya tidak.

Atau pendidikan Pancasila dan kewarganegaraan.
Dalam pernyataannya, Mendikbud telah memanggil kepala sekolah dan meminta keterangan terkait isu yang berkembang adalah tidak benar.
Saya tadi sudah mengundang kepala sekolahnya dan sudah saya tanya banyak hal, tidak ada indikasi itu.
Saya tidak tahu, nanti kalau memang ada nanti akan saya tanya lebih lanjut.
Aksi terorisme yang melibatkan anak-anak.
Terus membuat Wali Kota Tri Risma hari ini berkomitmen memberikan perhatian khusus kepada anak pelaku bom bunuh diri yang kini masih hidup.
Tidak dipungkiri bahwa anak dari pelaku bom bunuh diri tersebut sudah mengerti apa yang telah dilakukan orang tuanya sehingga perlu penanganan lebih.
Ini nanti lagi kita diskusikan karena tentunya tidak mudah untuk anak itu.
Tidak mudah. Jadi kalaupun toh ada, itu harus benar-benar pendampingannya sangat kuat karena ini tentunya tidak.
Karena itu Risma berencana akan membentuk trauma center untuk para anak terduga teroris yang berhasil diamankan aparat kepolisian.